Peraturan pemerintah Serang Banten soal pelarangan tempat makan untuk buka di bulan puasa dikritisi oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
JK menegaskan pentingnya saling menghormati antara orang yang berpuasa dengan orang yang tidak berpuasa.
Kalau barang biasa otomatis dagang biasa.
Kalau itu makanan tentu ada tiga hal orang harus bisa dilayani selama orang yang musafir.
Orang sakit, atau yang memang beragama bukan Islam, tentu dia boleh tidak puasa.